Yang terjadi di rumah Kadipropam Irjen Polisi Ferdy Sambo tidak bisa dibiarkan.

Menko, langsung saja, peristiwa penembakan Brigadir J di rumah Kadif Propam Irjen Polisi Ferdy Sambo terjadi hari Jumat lalu, Pak. Artinya sudah hampir 6 hari berlalu, tetapi belum ada titik terang dari
Kasus ini. Menurut Anda, apakah penanganan kasus ini terlalu lamban, Pak Mahfud? Enggak, sudah ada titik terang karena Anda bilang 6 hari belum ada titik terang. 3
Hari sebelumnya kan gelap, tidak ada yang tahu.
Tiba-tiba hari Senin dan sekarang sudah mulai muncul titik-titik terang itu dari berbagai penjuru.
Dari institusi, dari kesaksian kesaksian orang dekat.
Dari pengamat, dari analis.
Semuanya sudah muncul.
Analisa-analisa itu artinya titik terang itu sudah apa namanya muncul.
Bahwa ini memang belum selesai.
Ya memang ada kejanggalan-kejanggalan yang harus dibuat menjadi lebih terang.
Sehingga kita harus mendukung setiap upaya membuat terang itu.
Kejanggalannya apa saja, Pak Mahfud?
sebelumnya anda sudah pernah mengatakan
Mengatakan bahwa penjelasan polisi ini tidak jelas.
Kejanggalannya apa saja menurut Pak Mahfud?
Begini, dalam proses penanganan sangat janggal kan.
Kenapa 3 hari baru diumumkan?
Itu satu, proses penanganan.
Kalau alasannya 3 hari karena itu hari libur.
Apakah kalau hari libur masalah pidana itu boleh ditutup-tutupi begitu?
Sejak dulu tidak ada.
Baru sekarang orang beralasan.
Hari Jumat libur, hari raya, lalu diumumkan Senin.
Itu kan janggal.
Yang masuk ke saya kan begitu semua sebagai Menko Polhukam, Pak.
Janggalnya ini Pak.
Apakah memang kalau libur tidak boleh melakukan penyelesaian tindak pidana?
Mengumumkan ini kan masalah yang serius.
Juga penanganannya tidak sinkron.
Keterangan polisi dari waktu ke waktu lain.
Dan dari satu tempat ke tempat lain.
Kan itu keras misalnya Pak Ramadhani itu.
Pak Ramadan beda.
Ketelasan pertama dan kedua.
Lalu Kapolres Jakarta Selatan juga mengkonfirmasi secara agak berbeda.
Tentang status kedua orang itu.
Barada dan Brigadir itu.
Pokoknya ditugaskan di situ.
Yang satu memastikan ini ajudan, ini sopir dan sebagainya.
Yang muncul di rumah duka itu tragis.
Oleh sebab itu ya.
Di mana dia mengatakan.
Jenazahnya tidak boleh dibuka.
Macam-macam lah yang sekarang.
Rifana, harus dibuat terang.
Polri dan Pak Kapolri dengan baik sudah melakukan itu.
Untuk membuat terang itu.
Dengan membuat tim itu.
Diharapkan tim ini menjadi.
Betul-betul membuat terang.
Atau melindungi tikus.
Mengejar atau melindungi tikus.
Rumahnya yang dibakar.
Terbuka aja kan.
Cara-cara mengejar tikus.
Itu kan sudah ada caranya.
Apalagi polisi sudah profesional.
Saya melihat orang-orangnya juga.
Kredibel itu saya kenal secara pribadi semua.
Pak Agung, Pak Agus, Pak Wisnu, Pak Bofiri.
Ditambah nanti kami kirim juga dari.
Dari kantor saya.
Untuk membantu Polri membuat itu terang.
Bukan untuk menambah kekisruhan.
Tapi itu harus terang.
Karena begini, Polri itu.
Dalam 1,5 tahun terakhir itu.
Persepsi publiknya cemerlang.
Semua terungkap dengan baik.
Dilaksanakan dengan baik.
Dan ketika posisi pemerintah.
Dengan angka persepsi 7.
Di tahun ke-7.
Di pemerintahan Pak Jokowi.
Kontribusi Polri pada waktu itu.
Kalau dilihat per sektor itu
Berarti jauh di atas.
Nah, terus sampai yang terakhir.
Yang 4 hari lalu sebelum saya berangkat.
Saya dari Saudi bahkan.
Dengan Burhan Muhtadi.
Lagi-lagi Polri bagus kontribusinya.
Jangan sampai oleh hal-hal yang kayak gini.
Maka kita akan bantu Polri ini untuk.
Mengungkap kasus ini. Rifana.
Harus terang benderang begitu ya.
Jangan sampai untuk mencari tikus.
Rumahnya yang dibakar.
Itu statement yang cukup keras.
Pak Menko, bicara soal pihak keluarga ya.
Pihak keluarga ini tidak terima, Pak Menko.
Dengan tuduhan pelecehan yang dilakukan.
Brigadir J kepada istri Kadif Propam.
Bagaimana kemudian memastikan
Bahwa tidak ada fitnah dan hak Brigadir J ini.
Karena kan ini orang sudah meninggal dunia.
Kemudian jangan sampai ternyata difitnah.
Kalau terbukti ya memang nggak masalah begitu, Pak.
Tapi kalau misalnya tidak terbukti.
Ini kan menjadi fitnah bagi yang bersangkutan.
Oleh sebab itu,
Pertama tim penyidik.
Karena ini kasus sudah.
Itu sudah sidik meskipun.
Tersangkanya belum dimunculkan.
Sehingga kita juga tidak boleh.
Kita, sehingga ya kita harus.
Profesional aja, siapa yang
Melakukan apa? Lihat dari.
Dan seterusnya itu kan bisa dilacak dari situ.
Menurut saya memang.
Tim ini kan ada 21 tim penyidik.
Itu yang bekerja di bidang hukum.
Itu sudah rutin, lalu tim yang mencari.
Pertanggungjawaban kepada publik.
Untuk mengungkap kasus yang nanti.
Memberi sumbangan kepada proses.
Nah ya kita.
Nanti apakah betul dia melakukan.
Pelecehan, kalau betul ya.
Kebetulan ke apa yang.
Memang betul itu. Tetapi.
Tidak bisa kita mendengar.
Sepihak tanpa mendapat.
Bukti bukti lain, keterangan.
Lain karena yang dituduh.
Sebagai pelaku sekarang sudah meninggal.
Pak Mahfud, selain soal
Tuduhan ya yang tidak diterima.
Oleh keluarga, pihak keluarga juga.
Merasa ada perlakuan kurang menyenangkan, termasuk
Dugaan peretasan telepon seluler.
Mereka dan kedatangan oknum polisi.
Ke rumah keluarga sebagai ketua Kompolnas.
Bagaimana kemudian Anda melihat cara
Penanganan terhadap keluarga Brigadir J ini.
Nanti saya belum akan.
Menyimpulkan karena itu kan baru laporan.
Saya baru akan.
Menyimpulkan nanti tentang.
Itu semua sesudah tim ini.
Bekerja. Saya sudah minta Pak Bem.
Ini untuk melakukan.
Itu semua gitu ya. Nanti.
Kita lihat karena itu memang.
Termasuk kalau dari
Laporan masyarakat kepada saya itu.
Termasuk kejanggalan. Kenapa?
Keluarganya bisa sampai historis.
Begitu, mau buka jenazah tidak boleh.
Peretasan HP dan
Sebagainya itu kan perlu bukti.
Siapa yang melakukan.
Kan bisa saja itu orang orang swasta.
Yang membuat kacau lalu melakukan.
Itu bisa saja. Atau mungkin.
Juga itu tidak terjadi atau mungkin.
Terjadi karena secara betul-betul murni.
Kita lihat perkembangannya.
Pak Mahfud, ini kan Komnas HAM.
Akhirnya memutuskan ya untuk berpisah.
Ataupun tidak bergabung dari tim.
Khusus yang dibentuk oleh Kapolri.
Sebagai Ketua Kompolnas, apakah
Kemudian dengan berpisahnya Komnas
Dari tim khusus ini, Kompolnas.
Akan tetap ada di situ atau
Bagaimana Pak Mahfud?
Kompolnas maupun Polri.
Itu di bawah koordinasi.
Menko Polhukam. Oleh sebab itu Kompolnas.
Itu akan membantu.
Itu. Seumpama tidak diminta pun.
Kita akan juga membuat.
Kajian sendiri. Tapi karena ini diminta.
Biar berintegrasi aja, tujuannya sama-sama baik.
Mengapresiasi sepenuhnya kepada.
Komnas HAM yang telah memilih jalur.
Sendiri sebagai nanti pembantu.
Atas seluruh kerja kerja.
Yang dilakukan oleh tim.
Khusus oleh Polri itu. Karena saya
Kerjasama dengan Kompolnas.
Itu dengan dua cara.
Satu gabung, dua sendiri-sendiri.
Kami dulu sendiri-sendiri.
Yang kasus Pendeta Yesua.
Di Puncak Jaya itu.
Kita membentuk tim.
Kompolnas kita ajak, kami mau sendiri.
Lalu masyarakat juga.
Minta Kompolnas jangan bergabung nanti.
Dikooptasi. Kita suruh jalan, sudah.
Dan ditindaklanjuti oleh.
Panglima TNI sampai sekarang sudah.
Pernah kasus Wadas itu.
Waduk Wadas itu kan ramai sekali.
Polisi difitnah, diserang.
Katanya melakukan penganiayaan.
Mengirim anjing pelacak.
Acak, ini menghajar orang.
Gambarnya ini semuanya gitu ya.
Waktu itu tuduhan kepada Polri.
Gencar. Ketika Polri menjawab.
Digeruduk, serang habis.
Oleh medsos. Lalu saya katakan,
Dikirim oleh masyarakat.
Ini yang ngejar anjing, yang ini yang di rumah.
Sakit dihajar ini yang.
Giginya rontok dan sebagainya.
Pada waktu itu.
Kita katakan, sudahlah.
Kita pemerintah tidak akan.
Melakukan penyelidikan sendiri.
Kita proses pidananya.
Diselidiki, ini ada pengaduan.
Orang ini sedang dihajar, orangnya.
Cari di mana korbannya.
Siapa, rumah sakitnya di mana.
Kalau ada anjing pelacak di mana.
Dan seterusnya, semua saya serahkan.
Pada akhirnya apa laporannya? Komnas.
Tidak menemukan pelanggaran HAM.
Di Wadas itu. Cuma.
Yang ditemukan adalah tindakan.
Yang berlebih sehingga direkomendasikan.
Pendidikan kan gitu.
Jadi begini, Komnas HAM itu
Lembaga yang juga fair, baik itu.
Kalau kita percaya sudah.
Kerjakan nanti apa pun hasilnya.
Laporkan ke saya, laporkan ke pemerintah.
Pemerintah akan ikuti karena Anda.
Dan sekarang Komnas mau melakukan.
Itu melalui undang-undang kita hargai.
Akan ada pembanding gitu.
Kemudian akan menimbulkan.
Umum tentunya. Gitu. Baik.
Nah, saya kira tidak ada masalah. Dua-duanya.
Nanti akan berhati-hati dan akan mencari.
Yang benar-benar objektif gitu.
Kalau ada, silakan aja ya.
Jadi Komnas HAM biarkan sendiri.
Kompolnas akan berkoordinasi dengan.
Tim khusus Polri begitu ya.
Nanti kita lihat bagaimana hasil.
Pencarian faktanya.
Di lapangan. Ya.
Pak Mahfud, banyak.
Kekhawatiran bahwa posisi Kadipropam.
Irjen Polisi Verdi Sambo ini dapat menimbulkan.
Intervensi pada saat olah TKP.
Ataupun rekonstruksi. Anda selaku
Ketua Kompolnas punya kekhawatiran yang sama, Pak?
Enggak, kalau saya sih sebenarnya.
Tidak punya kekhawatiran.
Karena saya tahu Kapolri.
Lebih tahu apa yang.
Harus dilakukan dibandingkan dengan saya.
Jadi situasi di dalamnya itu.
Kapolri akan melakukan apa.
Dan harus bagaimana.
Biar Kapolri aja lah.
Kalau soal itu, karena itu sudah menyangkut.
Kewenangan yang harus.
Kita hargai. Silakan aja Kapolri.
Mencatat itu semua.
Saya pun mencatat, saya akan kita semua.
Akan melihat. Menurut saya.
Saya sampai saat ini Kapolri.
Kita cukup responsif menanggapi.
Responsif, tetapi juga.
Tidak gerusa-gerusu. Saya kira itu.
Penting ya. Oke. Pak Mahfud.
Tapi banyak yang mendesak juga.
Clear dan tidak.
Timbul prasangka ataupun curiga.
Sebaiknya Kadipropam Irjen Polisi.
Verdi Sambo dinonaktifkan dulu.
Dari posisinya sebagai Kadipropam. Itu.
Harus segera dilakukan atau bagaimana, Pak?
Karena kan beliau juga ikut diperiksa dalam kasus ini.
Dan TKP-nya ini adalah di rumah beliau.
Itu juga alasan yang masuk akal ya.
Yang saya baca di media dan juga.
Banyak pesan-pesan yang disampaikan.
Ke saya agar menyampaikan.
Kapolri untuk menonaktifkan dulu.
Sambo. Nah, saya katakan.
Pak Kapolri tentu.
Sudah mendengar usul-usul.
Itu dan pesan.
Dan langsung juga sudah pasti.
Sampai kepada Kapolri.
Sehingga saya mempersilahkan untuk.
Gitu aja, Mbak. Oke.
Artinya diserahkan saja kepada Kapolri.
Apakah Kapolri akan mempertimbangkan?
Dalam kasus ini begitu ya Pak Mahfud ya.
Tapi kalau dari opini Anda.
Dari pandangan Anda bagaimana Pak Mahfud?
Apakah sebaiknya memang dinonaktifkan dulu?
Ini supaya clear karena beliau menjadi saksi.
Istrinya juga menjadi saksi, TKP-nya juga.
Di rumah beliau?
Ya, pokoknya setiap langkah.
Berpotensi menghambat proses.
Setiap ada sesuatu yang dianggap.
Akan mempersulit proses.
Setiap langkah yang diperlukan.
Untuk meluruskan proses.
Supaya diambil oleh Kapolri.
Nah, itu saya kira.
Standar begitu itu. Kalau ingin baik.
Silahkan pilih yang terbaik.
Usul-usul masyarakat itu punya alasan-alasan.
Sendiri karena di antara
Kontroversi-kontroversi itu kan harus.
Dan punya logika-logikanya.
Nah, di situlah kemudian perlunya.
Kesimpulan dan keputusan untuk itu. Oke. Begitu.
Terakhir Pak Mahfud.
Kasus ini kan melibatkan.
Pejabat utama aktif Polri ya.
Irjen Polisi Verdi Sambo.
Apakah kemudian Menko Polhukam bahkan juga
Mendorong Kapolri untuk bisa menuntaskan.
Yang memang menjadi aktornya, Pak.
Aktor sebenarnya, siapa pun itu.
Apa pun jabatannya itu harus berani diungkap begitu ya Pak ya?
Karena ini pertaruhan Polri.
Itu kan sudah dinyatakan.
Presiden ya, bahwa.
Itu harus diproses secara hukum.
Sampai tuntas. Kalau Polhukam.
Memang tuh menyatakan itu.
Dan mengusahakan itu.
Itulah sebabnya agar.
Tidak ragu terhadap ini.
Kita persilahkan Komnas HAM.
Mempunyai wewenang terpisah dari tugas-tugas.
Kepolisian punya keterkaitan.
Itu silahkan lakukan.
Nanti kan akan terlihat mana yang
Benar, mana yang
Tidak, mana yang rasional, mana yang tidak.
Siapa pun, menindak siapa pun.
Di negara hukum.
Republik Indonesia itu kalau ada orang.
Melanggar hukum sesuai.
Dengan kualitas pelanggaran.
Yang dilakukan. Saya kira itu.
Kewajiban kita. Kalau kita tidak
Percaya itu dan tidak mau itu.
Itu hanya menunggu kehancuran negara.
Lalu menjadi negara bandit.
Orang mau bikin sendiri-sendiri.
Baik, terima kasih sekali.
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum.
Dan juga keamanan Republik Indonesia.
Bapak Mahfud MD atas waktunya dan juga.
Penjelasannya kepada CNN Indonesia.
Pada sore hari ini. Sehat selalu.
makasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Mahfud.